Rubiah, Lilis, bersaudaralah kalian karena Allah.
Dan kalian ingat, Allah paling murka kepada siapa saja yang memutuskan tali persaudaraan.
Karena ajalmu sudah semakin dekat.
Kamu ternyata Munding Wangi.
Kita lihat apa dengan pakaian barumu kamu bisa mengalahkan aku.
Kamu tunggu sini.
Kanda, syukurlah Kanda baik-baik saja.
Ayahanda, Rubia senang sekali akhirnya Ayahanda kembali.
Kanda, kenapa pakaian Kanda aneh sekali?
Ini adalah pakaian untuk berdakwah.
Apa itu dakwah, Kanda?
Kanda sekarang adalah seorang muslim.
Sudah kewajiban seorang muslim.
Untuk menuntut ilmu.
Dan menyampaikan kepada setiap orang.
Itulah namanya dakwah.
Tapi kenapa sekarang Ayahanda jadi aneh?
Kalian menganggap aneh.
Apa itu Islam.
Kanda. Kanda, syukurlah semua selamat.
Lagi-lagi aku dikalahkan.
Sepertinya kita harus memikirkan rencana yang lain.
Menurut kamu, apa yang harus kita lakukan?
Menurut anak buah saya, ilmu Munding Wangi adalah ilmu agama Islam yang mengajarkan iman dan takwa.
Mungkin ilmu agama Islam itu menguasai ilmu hitam yang Tuhan kuasai.
Selalu menghalangi.
Neng. Ada apa, Kang?
Kamu lakukan sesuatu.
Kalau kamu berhasil.
Aku akan kasih hadiah kamu sebanyak-banyaknya.
Neneng ngerti banget maksud Akang.
Itu urusan kecil.
Saya tidak tahu, Tuan.
Karena tiba-tiba saja badannya panas dan menggigil.
Apakah bapak ini sering marah?
Dia memang pemarah, Tuan.
Lalu apa yang harus saya lakukan sekarang?
Sakitnya bapak ini disebabkan oleh kemarahan.
Apa Ibu ada air?
Aku sembuh. Terima kasih, Tuhan.
Bapak, berterima kasihlah kepada Allah.
Jangan berterima kasih kepada saya.
Allah, siapa Allah?
Allah adalah yang menciptakan langit dan bumi berserta alam dan isinya.
Bapak sakit karena kemarahan.
Dan Allah sudah mencabut penyakit.
Bapak.
bapak sakit karena kemarahan
Caranya untuk menghilangkan kemarahan itu?
Dengan berzikir, hati akan menjadi tenang.
Dan Bapak akan jauh dari kemarahan.
Jaga kami tentang berzikir.
Benar, Kanda. Tolong ajarkan kami juga berzikir.
Sebelum kalian semua berzikir.
Sebaiknya kalian ucapkan dulu dua kali syahadat.
Saya. Asyhadu an la.
Ilaha.
Illallah.
Asyhadu an la ilaha illallah.
kekuatannya seperti msc
Baru kalian boleh ucapkan subhanallah walhamdulillah.
Sebanyak-banyaknya, pagi dan petang.
Mari Pak, kami akan melanjutkan perjalanan.
Ini padepokan saya. Kalau Tuan mau pakai, silakan.
Alhamdulillah. Mudah-mudahan niat baik Bapak dicatat sebagai amal kebajikan oleh Allah.
Dan mudah-mudahan tempat ini bisa kita gunakan untuk keperluan agama.
Dan kalian, mulai sekarang kita tinggal di sini.
Kalau selama ini Kakak sering banget jahatin kamu.
Rubiah, Lilis, bersaudaralah kalian karena Allah.
Dan kalian ingat, Allah paling murka kepada siapa saja yang memutuskan tali persaudaraan.
Mana?
Saya tidak ingin bertarung. Dan kamu tidak.
Tidak usah membayar. Tapi bila mana
Kalian kalah. Apakah kalian
berhenti berjudul baik baik
Kamu pasti curang. Ayo, serang dia.
Kalian semua tidak akan bisa hidup dengan tenang dengan berjudi.
Dan tidak ada orang di muka bumi ini.
Dengan berjudi menjadi kaya.
Tapi justru sebaliknya.
Kalian akan menjadi miskin.
Dan judi merupakan dosa yang sangat besar.